Eksekusi bangunan rumah objek sengketa di Kota Malang berlangsung ricuh.
Kericuan disebabkan lantaran proses eksekusi dicoba dihalangi oleh warga yang dibawa oleh kuasa hukum tergugat.
Ketegangan terjadi saat jurusita Pengadilan Negeri Kota Malang mendatangi objek rumah sengketa di perumahan Dirgantara Permai, Kota Malang untuk dilakukan pengosongan.
Diketahui rumah tersebut adalah milik mendiang Hadi yang kini ditempati oleh istri Siri dan kedua anaknya.
Di mana sengketa ini terjadi antara ahli waris sah dan istri siri beserta anak-anaknya.
Di pengadilan, ahli waris memenangkan perkara perdata atas rumah tersebut.
Sayangnya, saat eksekusi akan dilaksanakan, justru kedua belah pihak membuat keduanya terlibat kericuhan.
Polisi bergerak cepat untuk melakukan pengamanan.
Sejumlah oknum yang diduga provokator diamankan agar eksekusi dapat terus berlangsung.
Ratusan personil kepolisian bersiaga di lokasi eksekusi.
Jadi perkara ini adalah sudah BHT, sudah mempunyai kekuatan hukum tetap.
Dan di dalam pelaksanaan eksekusi hari ini, saya selaku panitra dan para jurusita.
Diperintah oleh Ketua Pengadilan Negeri Malang untuk melaksanakan eksekusi.
Pihak kuasa hukum tergugat mengaku keberatan atas jalannya eksekusi.
Kuasa hukum menilai objek eksekusi tidak tepat cacat hukum.
Bahwa ini bukan SHGB, Pak, SHM. Itu bukti yang tidak dimasukkan di gugatan pertama.
Bahwa kemudian waris ini, klien kami menikah dengan Pak Hadi punya dua anak.
Ini pun tidak disampaikan, ini yang menuntut tiga anak.
Yang di sana.
Iya, yang dari istri pertama.
Nah, hak dari anak yang dari istri kedua tidak ada sama sekali itu.
Meski sempat mendapat penolakan, eksekusi tetap dilakukan dengan pengamanan dari pihak kepolisian.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.